Petugas Bea Cukai Bandara Soekarno-Hatta menggagalkan upaya penyelundupan batu mulia jenis berlian.
Senilai 1,5 miliar rupiah dari seorang warga negara India.
Dan untuk mengelabui petugas, pelaku menyimpan bungkusan berlian di dalam celana dalam.
Inilah rekaman video saat petugas menggeledah tersangka pelaku di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta pada 14 Juni lalu.
Pelaku yang berusia 25 tahun ini menyimpan bungkusan berlian yang disembunyikan di celana dalam yang telah dimodifikasi.
Dan total ada 11 bungkus plastik berisikan berlian seberat 144,27 gram.
Nilainya ditaksir mencapai 1,5 miliar rupiah.
Dari pengakuan tersangka, rencananya barang itu akan diberikan kepada seseorang yang telah menunggu di salah satu hotel di kawasan Jakarta Pusat.
Dan pelaku kini telah ditahan.
Petugas dan terancam pidana maksimal 10 tahun penjara.